Saya di mana? Maaf Bapak, Ibu. Mari kami antar ke kamar mayat, Pak. Apa? Kamar mayat. Tapi kalau memang Bapak ingin melihat anak kita.
Bahagia, Bapak turuti saja kemauannya. Karena Juli sudah cukup dewasa, Pak.
Dia sudah bisa menentukan mana yang baik dan buruk baginya.
Bapak ingat kan?
Dulu Bapak dan Kang Prayoga juga yang ngotot ingin menjodohkan Juli dengan Milo.
Sudah waktunya Bapak membuang semua kebencian ini, Bu.
Aku kan sudah meninggal.
Bapak kagum dengan kata-kata kamu di konferensi pers tadi.
Tentang keyakinan kamu akan cinta.
Bapak lihat juga?
Langsung tayang di infotainment.
Dan ada reaksi masyarakat yang semuanya positif.
Anak bapak, kamu tumbuh dengan kuat dan tegar.
Bapak bangga sama kamu, Jo.
Itu yang aku pengen selama ini, Pak.
Bapak bangga sama aku.
Makasih ya, Pak.
Yaudah, secepatnya kita balik ke Ciamis ya, Pak.
Iya, kita pulang ke Ciamis.
Aku pengen tenang dulu di sana, Pak.
Tapi bagaimana dengan karir kamu, Jul?
Semua bisa ditangani kok, Pak.
Aku bisa mengandalkan Wina.
Biar dia membuktikan cintanya, Pak.
Kalau dia benar-benar serius sama aku, dia pasti akan mencari aku kok.
Bapak benar, Pak.
Selama ini sifat Bapak yang nolak Milo akan membuat dia berusaha lebih keras lagi kalau dia benar-benar memiliki Juli, Pak.
Biar dia membuktikannya dulu.
Bapak cuma ingin yang terbaik buat kamu, Juli.
Juli tahu kok, Pak.
2 hari nggak ada kabar.
Tuhan, lindungin dia.
Ya Tuhan lindungi dia.
Kalau lu tahu apa yang terjadi sama anak lu di luar sana, pasti lu langsung mati.
Kalau papa sama mama nggak tahu Milo ada di mana.
Papa sama Mama kan tahu sikap Milo ke Alia tuh kayak apa.
Milo tuh paling males deket-deket Alia.
Ah, benar kamu nggak tahu di mana Mila?
Kalau Alia tahu Milo ada di mana, Alia tuh nggak mungkin secemas ini, Ma.
Dan kalau mama sama papa mikir Alia tuh apa-apain Milo.
Ngapain juga Alia datang ke rumah?
Jam Alia tuh belum dapat kabar sama sekali dari Milo.
Jadi mama sama papa mendingan tenang aja, ya.
Kita tunggu aja hasil laporan dari polisi.

seandainya saja pernikahan itu berjalan dengan lancar pasti tidak begini kejadiannya
Seandainya saja pernikahan itu berjalan dengan lancar, pasti tidak begini kejadiannya.

Kalau saja saya bisa bertemu dengan Ahmad.
Aku.
Saya pasti minta maaf dan akan menjelaskan semua.
Kok Papa tega banget sih ngomong kayak gitu depan Alia?
Al, karena rasanya kamu bukan jodoh yang tepat untuk Mila.
Ayo loudspeaker ya.
Mbak Alia, bisa segera datang ke Rumah Sakit Mitra Sehat.
Hah? Rumah sakit?
Emangnya ada apa ya, Pak?
Bapak udah menemukan Milo?
Nanti saja kami jelaskan di sini.
Pak, kita ke rumah sakit sekarang ya.
Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa dengan Milo.
apaan tuh lu
Pak, anak saya di mana?

Tolong izinkan saya melihat jenazah adik saya.
Wajah dan tubuhnya sulit untuk dikenali karena hangus terbakar.
Tapi dari beberapa barang yang kami temukan seperti baju, celana, dan jam.
Persis yang dilaporkan Mbak Alia kepada kami.
Di, jangan dibuka, Di.
Tolong ya, Di, aku nggak sanggup melihatnya.
Please, Di. Aku gak mau. Aku gak tega.
Kenapa? Kenapa kamu nggak mau ngelihat wajah suami kamu sendiri?
Di, aku gak tega, Di. Aku gak bisa. Tolong, Di.
Kamu pasti senang kan ngeliat Milo meninggal, ya?
Karena kamu gak perlu sakit hati.
Ngeliat Milo ngejar-ngejar Juli lagi.
Atau ini semua memang rencana kamu?
Kamu yang harusnya bertanggung jawab atas kematian Milo.
Di, kamu jangan nuduh sembarangan ya, Di.
Kamu tahu aku tuh cinta banget sama Milo.
Aku nggak mungkin ngelakuin hal seperti itu.